Tiga warga Kota Lhokseumawe, Provinsi Aceh yang melanggar peraturan kanun syariat Islam.
Dihukum cambuk sebanyak 307 kali di halaman Masjid Agung Islamic Center Kota Lhokseumawe.
Ratusan aparat keamanan dari Polres Lhokseumawe dan Satpol PP ikut disiagakan di lokasi untuk menjaga keamanan.
Ribuan warga Kota Lhokseumawe menyaksikan secara langsung proses pelaksanaan eksekusi cambuk.
Terhadap tiga warga di depan Masjid Agung Islamic Center.
Ketiga warga yang melanggar konun atau peraturan syariat Islam ini dicambuk di atas panggung di depan umum sebanyak 307 kali.
Dua orang pelaku tindakan asusila yang dihukum cambuk sebanyak 100 kali, yakni Muhajir 34 tahun dan Mazidah 30 tahun.
Sedang satu terpidana lagi, Fahru Rozi, 19 tahun, menjalani hukuman cambuk sebanyak 107 kali setelah dipotong masa tahanan.
Ketiga terpidana dihukum cambuk karena telah melanggar peraturan syariat Islam.
Di Aceh, khususnya pada pasal 33 ayat 1 Qanun nomor 6 tahun 2014 tentang hukum jinayah serta dalil-dalil syariah.
Kalau di daerah lain mungkin bukan jarimah jinah yang dilakukan, mungkin jarimah khalwat, maisir.
Jadi kalau jarimah seperti itu hukumannya bukan hukuman hudud.
Beda dengan jarimah zina, memang harus dengan ukubat hudud cambuk 100 kali.
Dalam pelaksanaan eksekusi cambuk tersebut, ratusan aparat keamanan dari Polres Lhokseumawe dan Satpol PP ikut disiagakan di lokasi.
Untuk menjaga keamanan serta mengantisipasi dari hal yang tidak diinginkan. Taufikur Rahman, Kabupaten Aceh Utara.